Dilakukan usai terprovokasi bahwa korban yang dibakar Selasa pagi merupakan penculik anak. Sementara jenazah korban yang bernama Wagisuti, 50 tahun, telah diterbangkan ke kampung halamannya di Bau-Bau, Sulawesi Tenggara. Ia baru sekitar 2 minggu tiba di Sorong, namun tidak memiliki saudara dan tempat tinggal. Diketahui ia memiliki 8 anak yang semuanya bermukim di Sulawesi Tenggara.